Terima kasih Anda masih bersama kami di Prime News.
Persaudaraan Alumni 212 sedang mempelajari hilangnya foto Amin Rais dengan Rizik Sihab di Instagram.
Ketua Persaudaraan Alumni 212 Selamat Ma'arif menganggap hilangnya foto itu sebagai imbas dari kepanikan pemerintah.
Slamet meyakini penghapusan foto di akun Instagram @aminraisofficial itu juga berkaitan erat dengan diblokirnya akun Habib Rizik.
Dia menuduh ada peran kelompok yang disebutnya cebong dalam penghapusan foto tersebut. Hal yang ingin saya sampaikan kepada media. Iya, kita sedang mempelajari secara konkret, kemudian secara tentang penghapusan itu. Siapa yang menghapus sesungguhnya. Kemudian teman-teman hukum juga sedang mempelajari itu semua. Tapi yang
Kami sampaikan bahwa penghapusan foto-foto Pak Amin Rais dengan
HRS kaitannya dengan pemblokiran akun-akun HRS, kemudian juga penghapusan foto-foto HRS yang berlangsung sudah lama.
Jadi sekali lagi kita beranggapan bahwa ini bagian dari mereka yang panik, mereka yang ketakutan, cebong-cebong yang sangat khawatir.
Foto Pak Amien Rais dengan HRS mereka anggap membahayakan di pertarungan politik 2019. Nah, karena ketakutan dan kekhawatiran yang berlebih, maka muncul penghapusan itu. Sementara itu merespon tudingan jika penguasa berada di balik hilangnya foto pertemuan Amien Rais, Prabowo dan Rizieq Shihab di Instagram, pemerintah menegaskan tidak punya waktu untuk mengurus hal tersebut. Kami lansir dari detik.
Com, tenaga ahli utama Kedeputian 4 Kantor Staf Presiden Ali Mokhtar Ngabalin mengingatkan pihak yang menuding pemerintah agar menahan diri dan jangan sampai menjadi fitnah yang menodai bulan suci Ramadan. Ngabalin pun mengatakan kepada pihak yang menuding agar jangan GR dan berprasangka buruk. Komisi 1 DPR menggelar rapat dengan Menkominfo untuk
sementara itu merespon tudingan jika penguasa berada di balik hilangnya foto pertemuan amin rais prabowo dan rizik siap di instagram
pemerintah menegaskan tidak punya waktu untuk mengurus hal tersebut
kami lansir dari detik com
Menurut Fadli, foto tersebut bukan masuk kategori bermasalah seperti pornografi, fitnah, ataupun hoax.
Saya kira ini bagian dari upaya untuk melakukan satu sensor.
Dan kalau ini dilakukan sensor dari satu pihak tangan-tangan yang invisible.
Tangan-tangan yang tidak terlihat. Menurut saya ini bagian dari satu pemberangusan terhadap demokrasi.
Dan alat-alat yang merupakan bagian dari ruang publik yang sah gitu.
Jadi tidak boleh seharusnya, kecuali atas keinginan sendiri itu dihapus.
Tapi kalau misalnya tiba-tiba menghilang dan dihapus tanpa ada penjelasan.
Menurut saya itu bagian dari rekayasa kekuasaan untuk memberangus demokrasi.
Atau mengurangi, melemahkan apa yang di dalam tanda petik lawan-lawan politiknya gitu.
Di lain sisi, seperti dilansir detik.com,
Pemerintah membantah tudingan.
Di balik hilangnya foto pertemuan Ketua Dewan Kehormatan PAN.
Amin Rais, Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto, dan pemimpin FPI Habib Rizieq Shihab.
Kementerian Komunikasi dan Informatika menegaskan pihaknya tidak terlibat dalam kasus tersebut.
Hal senada diungkapkan Dirjen Aplikasi Informatika Kominfo Samuel Abrijani kepada detik.com.
Menurutnya, pengendalian konten yang dilakukan hanya berlaku pada konten ilegal yang diatur sesuai undang-undang.
Samuel pun membantah jika dikatakan pihaknya menerapkan sistem.
Yang mendeteksi wajah untuk menindak konten-konten ilegal.
Sementara itu, Instagram yang dihubungi detik.com.
Senin lalu membenarkan bahwa postingan foto di akun Instagram tersebut hilang.
Namun bukan kesengajaan dari pihaknya.
Sebelumnya, admin Instagram Amin Rais Official mengungkapkan kekecewaannya atas hilangnya foto-foto tersebut.
Admin menyebut hal itu menjadi bukti kebebasan berekspresi yang diciderai.
Menkominfo Rudiantara menyebut.
Banyak kemungkinan sebuah foto di platform media sosial Instagram bisa dihapus.
Salah satunya adalah aduan dari masyarakat.
Lalu apa pengaruhnya sebenarnya?
Foto ini bagi konstelasi politik nasional.
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama dengan Fadli Zon.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Henry Subiakto, staf ahli Menkom Info.
Selamat malam, Pak Henry.
Dan kemudian ada Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif dari SMRC.
Selamat malam, Bang Jayadi.
Saya langsung saja ke Pak Fadlizon.
Tadi ada beberapa pernyataan Fadlizon.
Sudah menyebut ini kalau misalnya ini memang ada tangan-tangan yang invisible hands begitu ya.
Tangan-tangan mungkin penguasa yang dimaksud juga.
Dimaksud Bang Andre Rosiade tadi kita kutip juga dan lain sebagainya.
Kenapa arahnya jadi tiba-tiba dugaannya ke sana?
Ada tampur tangan penguasa kira-kira?
Ya, yang mempunyai kekuasaan itu siapa?
Kita tidak menuduh orang atau instansi.
Tetapi kalau kita melihat apa sih isi foto yang kemudian dihapus itu oleh Instagram.
Itu isinya adalah sebuah foto melakukan satu kegiatan silaturahmi.
Antara tokoh-tokoh bangsa yang dikenal.
Ini bukan penjahat, bukan koruptor, bukan teroris, bukan siapa.
Ini tokoh-tokoh bangsa yang terhormat.
Yaitu Pak Amin Rais, Bapak Reformasi, Pak Prabowo.
Seorang Letnan Jenderal Purnawirawan calon Presiden Republik Indonesia juga.
Ya, ketua umum saya.
Kemudian Habib Rizik, seorang tokoh ulama yang sangat berpengaruh.
Ee.
Dan juga sangat terhormat.
Mereka bersama-sama foto, kemudian fotonya di take down. Oke.
Apa menurut saya yang terjadi ini adalah sebuah penghinaan.
Kalau itu menyangkut misalnya ada misalnya community guidelines dari Instagram.
Jadi harus diperiksa ini Instagram ini.
Apa alasan alasan yang dia lakukan?
Karena dia ini adalah platform yang seharusnya netral, tidak berpolitik. Ya.
Sebagai platform netral tidak berpolitik.
Dia seharusnya menjadi medium bagi siapa saja.
Apalagi bagi tokoh tokoh bangsa yang sudah dikenal di masyarakat.
Tidak bisa waktu itu ada Ustadz Abdul Somad.
Tiba-tiba juga hilang, ya kan?
Malah seluruh akunnya, bukan hanya foto-fotonya.
Dan juga banyak lagi yang menurut saya seperti itu terjadi.
Kenapa nggak berpikir itu adalah persoalan teknis saja misalnya?
Ya tidak ada lah, kita ini bukan bangsa yang bodoh ya.
Jadi tidak mungkin itu tiba-tiba hilang karena teknis.
Itu pasti ada sesuatu, ada tangan-tangan yang tidak terlihat.
Itu yang saya sebut invisible hand.
siapa menurut anda kira kira invisible hand
Ya pasti yang punya akses kepada kekuasaan.
Yang sedang berkuasa yang mempunyai akses kepada Instagram dan lain-lain itu.
Ya, nggak mungkin tidak gitu.
Jadi tidak ada yang namanya kebetulan apalagi dicopot sendiri.
Kan sudah ada konfirmasi kalau itu tidak dicopot sendiri.
Jadi pasti ada tangan-tangan kekuasaan yang takut.
Melihat foto aja udah takut.
Takut.
Dengan tagar sudah takut.
Ganti presiden sudah takut.
Jadi sekarang melihat foto pun takut.
Jadi menurut saya ini pemerintahan macam apa?
Jadi penguasa ini jelas pemerintah maksudnya ini ya?
Ya maksud saya dia harus menjamin dong.
Setidak tidaknya tidak boleh ada sebuah platform sosial media.
Melakukan hal yang diskriminatif terhadap warga negaranya.
Meskipun berbeda pandangan politik misalnya.
Nah, sekarang apa yang salah dengan foto itu?
Dari Kemenkominfo mungkin langsung bisa menjelaskan dulu nih.
Karena sudah arahnya tadi awalnya invisible hands, penguasa.
Langsung ke soal pemerintahan.
Mungkin nggak Menkominfo yang meminta ini?
Dari Kemenkominfo.
Foto itu kan sekarang beredar di mana mana.
Artinya kalau foto itu menakutkan, kami takut terus semua.
Itu ada di Facebook, ada di WA WA group.
Itu banyak sekali.
Tayangan siang juga ada tadi ya.
Tayangan juga ada.
Lalu apa yang menakutkan?
Itu kan aneh.
Tapi memang dia hilang dari Instagram.
Siapa yang menghilangkan di Instagram?
Pak Fadlizon bilang itu dari penguasa.
Penguasanya siapa?
Penguasa di Amerika sana.
Karena Instagram itu ada di Amerika.
Beliau ini kan dekat sama Presiden Donald Trump.
Kan pernah foto berdua, tanya sama Presiden Donald Trump gitu loh.
Ini sebagai orang pemerintahan, menurut saya apa hubungannya dengan Donald Trump?
Ini kan aksesnya kan di dalam negeri.
Jadi Anda harus bicara itu.
Hubungan Donald Trump sama Instagram?
Kalau dia mengatakan.
Ini Anda ini resmi atas nama pemerintah.
Pernyataannya kayak begitu nggak bermutu.
Ini sebelum selesai kan.
Pemerintah itu kan, yang namanya pemerintah Indonesia itu hanya men-take down dasarnya Undang-Undang ITE pasal 40 ayat 2A.
Pasal 40 ayat 2A itu menyebutkan bahwa pemerintah harus mencegah informasi elektronik yang muatannya melanggar perundang-undangan.
Jadi kaitannya dengan melanggar undang-undang.
Gak ada urusan dengan politik.
Kalau udah namanya kami di Kominfo melanggar undang-undang siapa pun itu kita take down.
Ini nggak ada urusannya.
Makanya masih ada di Instagram itu biasa.
Sorry, di Facebook, di Twitter, di WA group banyak sekali.
Jadi nggak ada masalah itu.
Cuma memang tempatnya Pak Amin Rais memang di situ disebutkan.
Saya sudah cek itu disebutkan bahwa mereka di take down oleh Instagram karena berkaitan dengan community guidelines tadi.
Itu jelas-jelas disebutkan.
Artinya mereka tanya saja kepada Instagram.
Ketika ini arahnya diarahkan kepada penguasa atau dikaitkan langsung dengan pemerintah.
Namanya Instagram itu kan logika-logikanya nggak seperti logika kita di Indonesia.
Bagi kami logikanya untuk apa?
Take down seperti itu.
Orang cuma orang kumpul-kumpul, tokoh-tokoh nasional kumpul kok di take down.
Tidak membahayakan masyarakat, tidak membahayakan juga negara.
Hanya keributan yang muncul.
Emang kami pemerintah bodoh hanya ribut-ribut begitu kan? Mau yang ribut-ribut,
Tidaklah, tidak seperti itu.
Dan kami hanya firm, itu hanya berkaitan dengan hukum.
Di situ kan banyak tokoh-tokoh.
pasal tadi ya pasal empat puluh a dua a tadi ya
pasal empat puluh a dua a dan dua b
2B nya itu menyebutkan bahwa pemerintah berwenang.
Berwenang melakukan pemutusan hubungan.
Tapi yang terkait dengan pelanggaran hukum.
Kalau yang foto yang seperti itu.
Itu nggak ada pelanggaran hukum.
Begitu dituding ke pemerintah yang.
Itu yang aneh.
Berkaitan dengan Instagram yang dituding yang salah pemerintah.
Kami nggak ikut partai mana-mana kok.
Kami profesional, Kak.
Saya sudah 11 tahun di Kominfo.
Ini kok tiba-tiba kami-kami yang di pemerintahan.
Dalam artian pemerintah itu kan tidak hanya politisi.
Ada juga birokrat-birokrat yang firm hanya kerja sesuai fungsinya.
Makanya saya nggak setuju dengan beliau.
Walaupun beliau ketua, wakil ketua apa pun lah kan.
Orangnya yang nggak setuju dengan pernyataan beliau.
Yang saya katakan adalah invisible hand.
Kan saya katakan invisible.
Kalau ketahuan namanya visible.
Saya bisa langsung tunjuk hidungnya kalau kelihatan.
cuma arahnya kelihatan
Saya katakan, loh iya yang punya akses kepada kekuasaan.
Saya katakan begitu.
Kalau enggak, nggak mungkin.
Kenapa tidak berpikir itu bahwa memang itu Instagramnya yang memutuskan?
Kan itu bisa kita periksa nanti.
Instagram ini apakah di atas inisiatif pribadi atau atas permintaan.
Seseorang atau permintaan institusi kan bisa kita lakukan nanti pemeriksaan.
Karena dia berada di negara demokrasi yang platform media sosialnya tidak boleh berpihak.
Dia harus netral.
Nah, di Facebook juga banyak yang mengkritik mengkritik itu di take down.
Banyak itu laporan laporan dari mana mana.
Oh, ada juga di.
Di Facebook.
Tidak hanya Instagram ada ya?
Tokoh-tokoh yang biasa kritis itu tiba-tiba hilang.
Terhapus dan sebagainya gitu.
maksudnya itu pertanyaannya kenapa tidak curiganya kepada facebook
Tidak curiganya kepada Instagram atau Facebook yang mungkin pro kepada pihak tertentu misalnya.
Sekarang kan mereka keberadaannya di sini legalitas mereka atas izin siapa?
Siapa yang mengizinkan mereka?
Kalau di negara Cina itu nggak diizinkan. Berarti arahnya.
Mereka punya satu platform sendiri.
Nah, kita juga ke depan menurut saya harus punya platform sendiri.
Instagram ala Indonesia, Facebook ala Indonesia, mungkin Twitter ala Indonesia, media sosial.
Anak bangsa Indonesia gitu.
Yang itu menjadi platform dan kita ingin ini memang bertanggung jawab.
Nah, sekarang kalau misalnya kontennya porno, fitnah dan sebagainya, ya itu bagus di take down.
Nah, sekarang ini apa urusannya foto?
Foto ini foto baik, orang bersilaturahim di bulan puasa di Mekah lagi.
Dugaannya itu bisa saja Instagram atau Facebook dan lain sebagainya, tapi terkait legalitasnya di situ izinnya atas pemerintah.
ya tapi satu hal
Kominfo kan juga berwenang.
Untuk menjaga supaya ini menjadi platform yang netral.
Yang tidak semua harus begini, harus begitu.
Kan keberadaannya di bawah komite.
jadi maksudnya nggak bisa angkat tangan bukan kan
Ini ada warga negara yang didiskriminasi.
Nanti Pak Henry akan menjawabnya lagi ya setelah jeda.
Jangan angkat tangan karena kebetulan mengkritik pemerintah.
Tapi ada warga negara yang didiskriminasi oleh platform ini.
Lalu ini pemerintah ini bekerja untuk siapa?
Oke, Pak Henry akan siap dengan jawabannya nanti setelah jeda.
Prime News akan segera kembali.
Saya kasih kesempatan langsung ke Pak Henry sebelum ke Bang Jayadi untuk menjawab dulu dari.
Bahwa ini arahnya masih soal ke pemerintah ini.
Kalau Instagram dipanggil ke DPR kemudian dimintai pertanggungjawaban mengapa demikian.
Karena memang itu sudah jalurnya seperti itu ya.
Tapi kalau kemudian menuduh bahwa ini pemerintah.
Kami terus terang yang bekerja di pemerintahan itu.
Yang tidak terkait dengan politik.
Itu ya kami ikut keberatan dong.
Karena memang firm kami hanya kalau memang itu melanggar undang-undang kita take down.
Dan itu pun hati-hati sekali.
Makanya sering kali kita tidak serta merta begitu saja.
Karena sangat mudah untuk mengatakan ini melanggar undang-undang atau tidak.
Tapi yang berkaitan dengan radikalisme dan lain-lain itu kami harus minta tolong kepada mereka yang kompeten. menyeleksi juga ya,
Biasanya Kominfo itu hanya mengeksekusi.
Mengeksekusi dari lembaga Kementerian Agama yang memberikan masukan.
Itu pun tidak serta merta.
Dan hanya betul-betul yang melanggar undang-undang.
Yang melakukan take down itu di Kominfo tidak semua asal-asalan menteri atau dirjen bisa langsung.
Ada tim yang namanya PPNS, yaitu para penegak hukum.
PPNS itu penegak hukum.
Yang mereka memang kerjaannya memang mencoba untuk mengklarifikasi dikaitkan dengan hukum.
Jadi ke bawahnya pun juga sebenarnya penegak hukum.
Jadi nggak bisa langsung intervensi menterinya begitu?
Mereka punya Menterinya maksa pun nggak bisa ya?
Tidak bisa seperti itu.
Dengan alasan misalnya dengan alasan politis.
Semuanya harus terkait dengan regulasinya.
Bahwa panglimanya itu adalah undang-undang.
Kalau udah namanya itu penindakan hukum.
Penindakan hukum itu ada dua.
Penegakan hukum pada orangnya.
Jadi para pelakunya itu ditangkap oleh kepolisian.
Penegakan hukum pada akun-akun atau kontennya.
Itu PPNS di Kominfo.
Direktorat Keamanan Informasi.
Saya ingin lihat kajian dari Pak Jayadi sekarang.
Kalau disebutkan apa namanya dihilangkan, khawatir ini dugaan politis dan lain sebagainya.
Itu berarti kan sangat dahsyat sekali apa yang ada dalam foto itu.
Dugaannya seperti itu.
Kalau menurut kajian Anda sebenarnya apakah memang dengan adanya foto Rizik Sihab bertemu dengan Pak Amin Rais, bertemu dengan Pak Prabowo sebenarnya itu mampu mengguncang konstelasi politik nasional ataukah bagaimana yang Anda tangkap?
Ya, foto.
atau ini hanya pertemuan biasa sebenarnya
Foto itu akan mampu mengguncang politik nasional kalau dia apa namanya, kalau dia tidak beredar berarti kan.
Artinya kalau ada pihak yang takut dengan itu, maka dia akan berusaha agar foto itu tidak beredar.
Nah, masalahnya foto itu sudah beredar duluan.
Artinya alasan untuk takut dengan foto itu supaya dia tidak beredar lalu menimbulkan kegoncangan segala macam gugur gitu.
Jadi ini memang ada beberapa hal yang harusnya diklarifikasi terlebih dahulu.
Ada dua persoalan.
Yang satu persoalan teknis, yang kedua persoalan politis.
Nah, persoalan teknisnya itu harus diklarifikasi dulu kalau mau runtut.
Klarifikasi dulu misalnya.
Yang take down itu pasti Instagram kan gitu.
Yang belum pasti itu alasannya.
Alasan yang kita tahu sekarang adalah apa tadi, Pak?
Atau kalau istilah di beberapa media itu adalah komunitas apa itu ini?
Aturan komunitas atau apa gitu ya.
Yang itu pun harus diklarifikasi juga.
Itu yang kedua.
Yang ketiga, setelah diketahui alasan-alasan mengapa dia di take down, baru kemudian kita bisa bicara siapa.
Siapa dibalik, apakah itu inisiatif Instagram sendiri, apakah atas permintaan dari pihak lain, dan sebagainya.
Nah, saya kira dalam sistem ketatanegaraan kita DPR yang punya hak.
Punya otoritas untuk melakukan itu.
Seperti waktu ada problem dengan Facebook yang dulu kan DPR yang memanggil.
Ketika sejumlah data di Facebook kemudian tanda kutip disalahgunakan begitu.
Nah, itu persoalan teknis itu.
Sepanjang itu tidak selesai, maka debatnya akan debat kusir.
Pihak Pak Fadli misalnya akan punya alasan untuk mengatakan, ya tadi alasannya siapa sih yang punya kekuatan untuk melakukan itu.
Selain pihak penguasa, akses, gitu kan. Ya.
Meskipun sebetulnya juga kekuasaan itu di negara demokrasi ini kan senternya tidak satu.
Ada jadi sentra sentra kekuasaan dalam negara demokrasi seperti kita itu bisa banyak.
Jadi pemerintah salah satunya.
Bisa juga aktor lain.
Misalnya bayangkan ada sejumlah bank yang sistemnya itu bisa ditembus oleh anak anak cuma lulusan SMP.
Jadi kemungkinan itu juga harus dipikirkan.
Tapi sepanjang itu belum diklarifikasi, maka ya akan terjadi debat.
Nah, persoalan kedua adalah persoalan politis.
Persoalan politis itu adalah mengapa ada persoalan politis?
Karena foto yang ada di tokoh-tokoh yang ada di foto itu adalah tokoh-tokoh politik.
Selain tokoh-tokoh bangsa secara umum.
Tapi tokoh-tokoh politik yang kebetulan pada saat ini berada pada posisi oposan.
Dengan pemerintah. Gitu. Di luar pemerintahan.
Di sisi lain kemudian kita berada dalam suasana menjelang pemilu.
Jadi persoalan politis itu kemudian apa namanya, masalah ini bisa menjadi dibangun menjadi narasi sesuai dengan masing-masing.
Bagi pendukung pemerintah, dia akan membangun narasi yang menguntungkan bahwa misalnya ini akal akalan oposisi misalnya.
Akal-akalan oposisi sendiri.
Kemudian bagi oposisi sama.
Ini kata Pak Fadli.
Invisible hand yang paling mungkin adalah pemerintah.
Nah, sepanjang itu tidak clear, saya kira akan berkutat di sini.
Nah, masalahnya adalah pertanyaannya kalau kembali ke tema ini.
Apa efek politiknya?
Narasi mana yang paling Paling kuat.
Jadi narasinya yang bisa berpengaruh itu.
Bukan fotonya.
Ini persoalan pertarungan narasi sebetulnya.
Baik, akal-akalan oposisi bisa saja ada kemungkinan seperti itu.
Saya kira kalau itu kan sudah jelas tidak ya.
Pak Amin Rais sendiri yang menyampaikan bahwa itu tidak melakukan take down sendiri karena nggak mungkin lah ya.
Tapi kalau lihat dampaknya dengan menduga pemerintah.
Saya kira caranya tuh kalau kita nggak begitu.
Kemudian ini kan bukan satu single event.
Beberapa waktu yang lalu juga ada apa tentu kalau.
Masalah yang terkait dengan terorisme kita semua sepakat lah ya.
Tapi yang terkait dengan politik itu juga banyak yang begitu kan.
Seorang ustadz yang sekarang ini sedang naik daun dan mendapatkan tempat di banyak hati umat Islam di Indonesia.
Kemudian begitu juga banyak.
Dulu Habib Rizik sendiri di Twitter di mana juga tiba-tiba hilang.
FPI juga hilang.
Ini kan tidak boleh.
Kecuali dia melakukan tadi pelanggaran hukum.
Ada nggak pelanggaran hukumnya?
Tidak ada pelanggaran hukum di situ.
Nah, berarti apakah ini sepihak?
Facebook kan melakukan banyak kesalahan.
Facebook sudah dilakukan inquiry di Amerika sendiri dengan Cambridge Analytics.
Dia melakukan banyak misconduct ya.
Datanya dibobol untuk berbagai macam kepentingan.
Facebook ini banyak melakukan kegiatan kriminal gitu ya.
Ya, dengan penggunaan data yang tidak menjamin data pribadi orang-orang.
Oke, jadi dengan maraknya apa namanya akun-akun yang kemungkinan tokoh-tokoh ini mungkin berada di seberang pemerintahan dan kemudian hilang dengan tiba-tiba begitu ya.
Siapa yang punya, sekarang saya tanya, yang punya kekuasaan terhadap itu siapa?
Kan semuanya akses itu ada di kekuasaan.
Kemungkinan di pemerintah berarti kemudian arahnya.
Pemerintah bisa menjamin.
Bahwa media sosial itu juga bisa menjadi satu platform yang netral.
Menjadi platform bagi semua rakyat Indonesia.
Baik yang pro maupun kontra dari pemerintah.
Kan itu tugasnya.
Bukan hanya sepihak untuk menjadi alat kekuasaan saja.
Dan itu kenyataannya kan terjadi.
Apa sih sebenarnya yang di.
Bang Pedra, saya kira ya kalau.
Apakah misalnya pemerintah tidak punya akses sama sekali kepada Facebook sama Instagram?
Tidak punya kekuasaan misalnya.
Kan ada dong.
Kalau kami yang memerintah, kita bisa dikte.
Eh, ini anda platform Anda ini harus menjadi platform yang netral.
Menjadi platform bagi siapa saja.
Kecuali misalnya tidak ada konten pornografi, terorisme, hoax dan lain-lain.
Saya bacakan aturannya yang dibuat oleh Instagram.
Instagram itu bukan tempat untuk mendukung satu terorisme ya.
Kedua adalah kejahatan terorganisir dan grup-grup penebar kebencian.
Jadi mereka menyebutkan begitu.
Grup-grup penebar kebencian.
Menebar kebencian.
Kebencian terhadap siapa?
Tanya kepada Instagram.
Kayak pada Instagram.
Ini hanya membaca Pak Henry berarti. Jadi.
Jadi itu yang mereka mereka.
Ini kan artinya pemerintah tidak mampu.
Tidak mampu menjamin seolah olah ini ada invasi dari media sosial asing, platform media sosial asing.
Masuk ke sini terus mereka berpraktek bebas di sini.
Tanpa pemerintah mampu mengatasinya.
Kalau di negara-negara yang kuat, di Cina, di mana itu mereka malah.
Kita dengar Pak Henry dulu.
Henry untuk menjawab langsung.
Saya kira pemerintah itu secara umum kan artinya juga termasuk DPR.
Oh, enggak dong.
DPR bukan pemerintah.
Pemerintah secara umum.
Pemerintah itu ada eksekutif.
Pemerintah adalah kita ini sistem presidensil.
Itu sepihak kok bisa.
Pihak eksekutif tidak bisa mengambil tindakan apa.
Kecuali kalau dia diberi.
Salah besar Anda.
Kecuali kalau dia diperintah oleh undang-undang.
Urusan selembar kertas.
Kalau kita mau larang Facebook hari ini bisa kita larang.
Saya tidak membantah Bang Fadli.
Saya mau tanya Pak Henry.
Ada nggak kewenangan itu menurut undang-undang yang dimiliki oleh pemerintah saat ini?
Kewenangan itu menurut undang-undang kan.
kewenangan yang mendikte tadi itu maksudnya
Kewenangan untuk mendikte segala itu.
Ada nggak di undang-undang?
Kalau tidak ada dan pemerintah sepakat.
Pemerintah itu secara umum tuh eksekutif, legislatif, yudikatif.
Itu pemerintah secara umum.
Pemerintah dalam arti sempit, eksekutif.
Secara politik itu trias politik.
Yang dilarang oleh Undang-Undang ITE itu kalau ada konten-konten yang melanggar perundang-undangan.
Persoalannya kalau men take down foto seperti itu melanggar undang-undang nggak?
Beliau mengatakan ini tidak fair dan sebagainya.
Tapi undang-undang yang mana yang dilanggar?
Instagram atau oleh Facebook.
Karena kalau kami terus terang hanya memegang pada regulasi.
Kalau dia melanggar, kalau
Kalau mereka kontennya adalah katakanlah adalah pornografi.
Lalu kita suruh mereka take down tidak mau.
Kita udah bikin PP.
Itu nanti bisa kena.
Mereka bisa kena dengan denda.
Ya, ini di sini double standarnya.
Jadi kalau misalnya terkait dengan misalnya pihak oposisi.
Atau itu bisa melakukan satu endorsement terhadap oposisi.
Atau yang berbeda pendapat dengan pemerintah.
Foto-foto yang ini ya.
Contoh misalnya foto yang ini.
Ya, lepas tangan.
Hilangnya foto ini justru Loh, iya, seolah-olah.
Seolah-olah pemerintah tidak punya kemampuan.
Ini kan menyedihkan.
Negara sebesar ini pemerintah tidak punya kemampuan.
Kemampuan apa sih maksudnya?
Kemampuan untuk menjaga ini dong.
Kalau misalnya Anda memang.
Iya dong, netralitas.
Nah, jadi netralitas ini kan penting platformnya.
Tidak boleh dijadikan alat.
hilangnya foto ini pemerintah yang rugi
Yang namanya akun di take down oleh mereka.
Foto di take down oleh mereka itu selalu ada mekanismenya.
Mekanismenya adalah laporan-laporan publik.
Nah, kalau publik kan kita tidak bisa mengatakan.
Publik nggak boleh loh ya.
Anda lapor kepada Facebook atau pada Instagram.
Bahwa foto-foto seperti ini nggak boleh dilaporkan.
Tapi kalau ada yang mereka yang melaporkan.
Itu bagian dari mekanisme demokrasi dan juga hak mereka dong.
Publik yang melaporkan.
kalau publik melaporkan
Pemerintah itu punya satu guidance.
Guidance-nya itu konstitusi kita.
Kebebasan untuk berekspresi.
Menyampaikan pandangan dengan lisan dan tulisan.
Anda ini adalah bagian dari pelaksana konstitusi.
Dan itu adalah kebebasan.
ini yang kita perjuangkan selama ini
gak sebaik diinginkan oleh pak fadli
Maksudnya pemerintah lebih aktif maksudnya.
Jadi jangan ini menjadi satu platform yang tidak diskriminatif.
Tinggal diungkap lagi.
Dipasang lagi di Instagramnya Pak Amin juga bisa.
Dari di mana begitu banyak kan sekarang di Facebook.
Ada di Saya kira poinnya bukan begitu.
Poinnya adalah bagaimana.
Media-media sosial ini menjadi platform yang netral dan tidak berpolitik.
Dan apalagi kalau itu dikatakan.
Foto tersebut kan apa alasannya saya kutip tadi itu.
Karena postingan itu tidak sesuai dengan community guidelines.
Bagaimana orang yang sedang silaturahim.
Di Mekah.
Tidak sesuai dengan community guidelines.
Berarti apa standarnya?
Instagram ini.
Itu bagian yang
Ada memang yang memang melanggar.
Atau Instagram punya misalnya.
Ada orang tertentu yang dianggap bagian dari yang tidak masuk.
Boleh masuk ke.
Media-media Amerika ini.
Ini agak lebih maju. Begitu.
Berarti Anda punya.
Itu harus ditanyakan.
Proses detect itu maksudnya siapa kira-kira Pak?
Bisa saja itu kan banyak tuh.
Ini bicara aturan umum ya.
Bicara aturan umum maksudnya.
Ini kan media Amerika.
Tiba-tiba kita orang Indonesia.
Harus ngatur seluruh.
Ini yang namanya lepas tangan.
Kalau kami memang disuruh untuk take down.
Take down Instagram keseluruhan.
Kita lihat dulu.
Sisi kebaikan.
Ke depan itu.
Kita harus punya.
Saya kira banyak ahli-ahli dari IT.
Dari mana yang ahli.
Kita bisa membuat satu komunitas sendiri.
Kan mereka juga.
Nggak jelas tuh bayar pajak atau tidak ya.
Kan dulu pernah ada diskusi seperti
Saya kira kebijakan undang-undang itu. Pertanyaan.
Bukan undang-undang dong.
Pemerintah menerapkan aturan kok.
Kan udah dipaksa untuk membayar.
Itu nggak pertanyaannya.
undang undang yang ada sekarang
Itu sepihak dong.
Tidak ada melanggar undang-undang.
Tidak harus semuanya itu didetailkan oleh undang.
Ada yang namanya peraturan pemerintah.
Ada peraturan pers.
Yang menyangkut ini kan pajak yang besar.
Ya kalau udah tinggal DPR panggil pemerintah kan. Makanya di negara
kenapa tidak dilaksanakan undang undang ini kan dalam soal ini
Bukan masalah undang-undang.
Itu lebih fair.
jadi panggil aja
Tinggal ini undang-undang ini, pasal ini kenapa dilanggar oleh Instagram?
Akan dipanggil memang katanya setelah.
Kalau menurut saya nanti di komisi terkait.
Kalau hanya sekedar lalu pemerintahnya salah melanggar.
Tapi sesuatu yang melanggar yang mana tidak jelas.
Itu juga saya.
Tidak tahu.
Membuat undang-undang ITE.
Jadi saya tahu persis mana yang dilanggar dan.
tidak ada yang pelanggaran undang undang ite
Tadi saya akan tertarik dengan soal pelanggarannya.
Tapi persoalannya adalah ini tidak bisa menjamin platform yang masuk ke Republik Indonesia ini.
Menjadi platform yang netral yang bisa digunakan oleh seluruh rakyat Indonesia.
Nggak bisa like and dislike gitu loh.
Ini harus dijamin sebagai platform.
Setelah jeda kita lanjutkan lagi. Kita tahan dulu ya.
Bang Donald.
kita akan lanjutkan lagi setelah jeda berikut ini
Prime News masih akan segera kembali.
Berkutat tadi masih apakah salah pemerintah ataukah undang-undangnya belum mencakup secara luas.
Tapi saya ingin mengkaji dari sisi apa namanya kekuatan dari foto ini, Pak Jayadi.
Kalau Anda melihat kan.
Berarti kan foto ini berharga sekali.
Mungkin karena itu tokoh tokoh politik.
Berharga sekali buat konsolidasi kekuatan politik tertentu.
Tapi kalau Anda lihat sendiri sebenarnya bagaimana sih kekuatan yang ada di dalam foto tersebut?
Secara politik ya.
Foto itu akan kuat kalau narasi yang terbangun kuat.
Narasi yang terbangun itu misalnya.
Ya ini kan.
Kan setelah foto itu beredar kan kemudian ada muncul koalisi keumatan dan lain sebagainya kan.
Iya, tapi itu belum cukup kuat.
Maka kemudian ketika di take down oleh Instagram.
Lebih bersuara lagi.
Lebih kuat untuk membangun narasinya.
Karena dia bisa langsung dihubungkan dengan pihak-pihak tertentu.
Misalnya dalam hal ini kan.
Ada yang hubungan dengan pihak pemerintah.
Dalam arti pemerintah, dalam arti eksekutif.
Ada juga yang menghubungkannya dengan yang lain.
Dia bisa kuat karena ini ada tokoh-tokoh.
Katakanlah tokoh tokoh oposisi di situ.
Sehingga foto itu bisa dimaknai sebagai proyeksi dari adanya konsolidasi kekuatan dari oposisi.
Karena dia diproyeksikan sebagai konsolidasi dari kekuatan oposisi.
Maka kemudian ada pihak yang mungkin takut dengan itu.
Nah, siapa yang mungkin takut dengan itu? Ya lawannya oposisi.
Nah, itu kan narasi yang terbangun.
Nah, pertanyaannya adalah seberapa kuat itu narasi akan beresonansi dengan masyarakat.
Nah, masalahnya karena ada ketidakjelasan yang saya sebut tadi.
Belum terklarifikasi semuanya.
Sehingga kekuatan itu akan tergantung kepada.
Begini, masyarakat kita kan sekarang masih cukup terbelah ya.
Maka masing-masing masyarakat akan mencari informasi yang kira-kira cocok dengan frame yang ada di.
Frame-nya dia sendiri.
Mencari informasi sesuai dengan latar belakangnya dia.
Jadi kalau misalnya.
Kalau misalnya itu yang terjadi.
Tidak ada klarifikasi soal yang kita bisa bicarakan tadi.
Siapa sesungguhnya yang berada di balik itu.
Maka kekuatan narasi dari Putu itu adalah paling jauh akan memperkuat masing-masing kelompok.
Misalnya kelompok yang memang tidak suka dengan oposisi akan makin.
Itu kan fitnah melulu.
Misalnya kan. Belum apa-apa udah nuduh gitu.
Sementara pihak yang oposisi juga akan mengatakan.
Ini kan apa-apa pemerintah gitu aja panik segala macam.
Sehingga terjadi konsolidasi kekuatan di masing-masing.
Hanya itu yang terjadi nantinya begitu.
Keterbelahannya semakin tajam berarti seperti itu.
Bisa jadi karena narasi tadi tergantung.
Kalau misalnya DPR melakukan klarifikasi.
Misalnya DPR memanggil.
Nggak tahu Bang Walid akan segera akan diadakan.
Komisi 1 katanya akan.
Akan dipanggil.
Saya kira itu akan menjadi salah satu jalan untuk memberikan penjernihan kepada masyarakat.
Sekaligus misalnya kalau ada kekurangan dalam regulasi-regulasi tadi.
Mungkin ada hal-hal yang menjadi masukan bagi DPR untuk memperkuat undang-undangnya.
Kalau dari sisi politik itu kan jelas fotonya aja di televisi pada muncul.
Ini di punya saya juga ada.
Kalau yang mau minta saya kasih, saya share nanti.
Artinya nggak ada masalah di Indonesia foto ini.
Sebenarnya nggak hilang ya.
Hilang hanya di Instagramnya Pak Amin.
Gitu loh. Dosen.
Saya itu, Pak. Nah, itu masalahnya.
Itu menyederhanakan masalah tidak?
Jadi kan nggak ada yang panik dengan foto ini.
Saya share nanti kalau yang ada yang butuh nanti.
Pertanyaannya bagaimana kok itu bisa hilang kan?
Poinnya yang Anda maksud itu.
Tapi nggak ada yang panik loh Pak.
Nggak ada yang panik, Pak.
Bapak kalau kurang nanti saya kirimi foto yang ada nih.
Tidak ada yang panik.
Maksudnya kalau ada kepanikan itu kan juga itu rasa ya.
Tapi kalau dalam hal ini kita mau menekankan.
Katanya pemerintah panik tadi.
tadi disebutnya pemerintah panik
Ada yang berpendapat begitu.
Makanya yang agak panik, saya kirimi.
Saya bagian dari pemerintah.
Dengan kaos juga panik gitu ya.
Sampai sekarang juga di.
Diduga panik ya karena hilang.
Saya kira ya menurut saya sensor sensor semacam ini ya.
Ini akan juga jadi arus balik gitu.
Dari masyarakat karena sulit saya kira membendung satu platform media sosial.
Karena ada ini, ada yang lain, alternatifnya cukup banyak gitu ya.
Dan saya kira sebaiknya tidak melakukan sensor lagi seperti itu.
Kepentingan politik kelompok.
Tidak melakukan sensor ini diarahkan ke siapa?
Ke Instagramnya atau ke pemerintah?
Semua yang memiliki akses terhadap itu.
Karena platform ini sudah menjadi milik publik toh.
Karena ada satu kejadian seperti Facebook tadi disalahgunakan juga.
Oleh Cambridge Analytica dan sebagainya itu.
Tapi kalau menurut Pak Jayadi tadi sebenarnya ini persoalannya justru harus diklarifikasi dulu, Pak Fadli.
saya boleh nggak
Terutama kepada pihak Instagram.
Dan saya kira nanti komisi terkait, Komisi 1 bisa menanyakan ini ke pihak Instagram.
Seperti halnya waktu itu kepada Facebook.
Pak Hendri, sebelum dijawab ya.
Saya nitip satu pertanyaan lagi.
Kalau misalnya tadi kan disebutkan ini justru merugikan pemerintah tadi Pak Wimar.
iya jelas merugikan pemerintah
Hilangnya foto ini justru merugikan pemerintah.
karena yang dituduh pertama pemerintah
nah kalau disebutkan tadi ada
Katanya panik katanya.
Facebook terjadi ada yang hilang.
Kemudian soal Instagram juga ada akun yang hilang.
Kira-kira kajian evaluasi bagi pemerintah dalam ini Kominfo.
Urusan pribadi mereka dengan Instagram dan dengan Facebook dulu.
Awalnya itu dulu.
Oke, pribadi berarti.
Tidak bisa semua akun pribadi itu harus diamankan langsung semua oleh pemerintah.
Hilang, coba diklarifikasi dulu mereka dulu.
Kalau memang ada masalah, jangan langsung pemerintah yang dituduh gitu loh.
Kalau pemerintah takut sama foto.
Ini di mana mana sudah banyak.
Kalau menggunakan kekuasaan benar-benar.
Habib Rizieq itu di Jakarta juga banyak kok.
Balehonya kalau di dekat-dekat istana juga ada gitu.
Balihonya loh ya.
Pak Prabowo juga banyak.
Semua banyak gitu kan.
Artinya nggak ada Pak Fadli juga banyak gitu.
Nggak ada yang khawatir.
Nggak ada, ini bagian dari demokrasi.
Tapi tiba-tiba gara-gara hilang di satu akun.
Kok tiba-tiba dianggap pemerintah panik?
Saya punya masih banyak. Gitu loh.
Pak Fadli yang panik tadi. Loh iya.
Kalau Instagram katakanlah dianggap mengecewakan oleh beberapa pihak.
Silakan, mari kita panggil mereka sama-sama.
Pemerintah merasa perlu memanggil tidak gitu?
Dalam hal ini Kominfo kira-kira.
Kita akan tanya.
Karena pemerintah kan dalam konteks tadi bisa dirugikan ya.
Waktu Ustadz Abdul Somad Facebooknya di atau dan Instagramnya itu di take down.
Kami loh yang minta loh.
Kenapa di take down?
Kami yang minta kepada Instagram untuk dibuka.
Karena kami yang dijadikan sebagai kambing hitam tadi ini juga.
Kami yang minta dibuka.
Pemerintah justru mengupayakan nih Bang Fadli.
Jadi sekarang kalau memang lagi.
Kalau itu memang benar apa yang disampaikan.
Kita ini kan bukan hidup di ruang hampa.
Kita ini hidup di dalam suatu circumstances seperti sekarang ini.
Di mana banyak aparat yang seharusnya netral menjadi tidak netral.
Aparat yang seharusnya bekerja untuk rakyat, tapi hanya rakyat yang mendukung pemerintah.
Nah, ini kan kenyataannya seperti itu sekarang ini.
Kita merasakan ketidakadilan di mana-mana.
Ketidakadilan hukum, ketidakadilan sosial, ketidakadilan ekonomi.
Ini terjadi di mana-mana.
Termasuk keadilan, ketidakadilan informasi.
Ketidakadilan di dalam menggunakan media, platform, dan sebagainya.
Tapi pemerintah sudah kasih, itu masih nuding pemerintah.
Bukan, itu perasaan. Ya, itu tugasnya oposisi harus.
Perasaan masyarakat seperti itu.
Dan karena itu menurut saya pemerintah harus lebih bekerja keras.
Meyakinkan bahwa memang pemerintah dalam hal ini Kominfo bekerja netral.
Nah, ini harus ada pernyataan yang tegas.
Bahwa kami ini netral, kami tidak ikut-ikut politik.
Platform ini juga harus dijaga sebagai platform.
Pak Henry netral.
Harus ada pernyataan tegas katanya.
Bagaimana kami dikatakan tidak netral ketika Ustadz Abdul Somad ya itu Instagramnya di take down, kita
Kita minta kepada Instagram untuk dibuka.
Dan akhirnya terjadi.
Alasannya waktu itu apa yang dari Instagram itu?
Ya mereka ada laporan dan sebagainya.
Laporan dari tadi.
Di sana mereka kan punya regulasi sendiri.
Itu kan ya mosok kami akan begitu sampai detail mengatur punyanya orang Amerika kan.
Gitu kan. Mereka ya, tapi ini harus dipastikan.
Artinya Kominfo tidak melakukan pengendalian konten.
Kominfo tidak mengendalikan konten.
Kominfo hanya.
Apa ini dia melakukan take down.
Kalau benar-benar melanggar perundang-undangan.
Itu firm di situ.
Kalau tidak melanggar undang-undang yang berkaitan.
Kalau itu ya kita sangat setuju.
Artinya konten pornografi, konten terorisme atau hoax.
Hoax masih banyak berkeliaran, itu tidak di take down.
Karena hoax itu berbau politik.
Kami tidak bisa serta merta bahwa hoax ini langsung take down.
Kalau dia melanggar undang-undang.
Akun anonim tuh ya.
Akun-akun anonim yang nggak jelas itu kan bisa di take down.
Banyak itu yang kerjanya fitnah-fitnah.
Tapi karena mungkin fitnahnya itu menguntungkan pihak tertentu, dibiarkan.
Jadi itu harusnya bisa tebang pilih.
Kemarin Di take down. Digembok diminta untuk di take down.
Terus ada lagi tuh siapa tuh namanya?
Artinya di Kakek apa itu.
Artinya pemerintah sudah melakukan take down juga.
Itu berapa banyak?
Itu saya laporkan ke polisi juga.
Dan sampai sekarang belum.
Pak Fadli, tapi pada intinya setelah mendengar bahwa pernyataan Pak Henry bahwa Kominfo tidak mengatur konten.
Berhenti lah ya tuduhan-tuduhan ke pemerintah soal hal ini ya.
Ini kan bagian dari pengawasan kepada pemerintah.
Jangan pemerintah pura-pura tidak tahu.
Kura-kura dalam perahu.
Pura-pura tidak tahu gitu ya.
Dan hanya retorika saja.
Tetapi lihat tadi ini kan diakui.
Digembok itu udah banyak berapa melakukan fitnah dilaporkan baru di take down.
Terus ada lagi beberapa.
Akun-akun anonim atau akun-akun apalah namanya kecebong atau apa itu.
Harusnya di take down aja. Ya.
Supaya media sosial kita sehat.
Orang berpendapat boleh berbeda.
Intinya menakedown itu selalu kalau kami ya.
Berdasarkan dia melanggar aturan.
Kalau dia melanggar hukum, melanggar perundang-undangan, kita take down.
Di situlah letak netralitasnya.
Bagian dari opini kita take down.
Itu juga nanti kita melanggar undang-undang.
Akun anonim yang dia tidak jelas misalnya identitasnya.
Perlu nggak di take down?
Kalau dia melanggar undang-undang, take down.
Walaupun dia identitasnya dipalsukan.
Tidak, sebenarnya identitas itu.
Itu semuanya ketahuan.
Kita cari yang tidak ada anonim di dalam dunia Internet. Ya, justru itu.
Kita bisa cari kok.
Iya, itu yang.
Tapi kalau di depan penegak hukum tidak ada yang anonim.
Justru itu kalau bisa penataan.
Kalau dia tidak melanggar hukum.
Kita tidak bisa. Kalau dia menyebarkan hoax.
Menyebarkan hoax itu melanggar hukum tidak?
Hoax yang seperti apa?
Hoax itu tidak semuanya juga ditampung di undang-undang.
Undang-undang ITE itu yang bisa masuk undang-undang ITE itu hanya menyebarkan kebencian.
Berdasarkan suku, agama, ras, dan antar golongan.
Itu pasti kita take down.
Yang kedua adalah menuduhkan suatu hal pada seseorang.
Bukan pada partai.
Bukan pada pemerintah.
Sudah cukup baik.
Nah, makanya.
Sebagai contoh ya. Seseorang.
Misalnya akun akun tertentu ya.
Ini contoh aja.
Dan saya laporkan ke polisi.
Menuduh waktu itu ada Pak Prabowo, ada saya dengan MCA dan sebagainya.
Udah kita laporkan.
Ini tidak di take down.
Ya itu nanti kalau memang apa ada akun yang seperti sesuai. Jadi intinya nggak ada
Sesuai dengan hukum ya.
Sesuai dengan
Dan dia bukan opini.
Itu bisa kita take.
Jelas kok, faktual. Opini itu bagian dari kebebasan berpendapat.
Kalau itu jangan.
Kita lihat perkembangan nanti ya.
Merapikan ini semua.
Kita lihat nanti Komisi 1 akan memanggil ya.
Akun-akun media sosial tersebut.
Mungkin Kominfo juga nanti akan bersama DPR juga.
Membahas ini lebih lanjut.
Sayang sekali waktu kita di meja ini sudah habis.
Terima kasih. Terima kasih.
terima kasih mbak hendri
Terima kasih Bang Jayadi.
terus waktunya malam ini
Indonesia Prime News masih akan segera kembali setelah jeda.